Kembali di CNN Indonesia Newsroom dan masih dalam segmen ekonomi dan bisnis.
Global Venture Summit kembali digelar, kali ini ketiga kalinya di Indonesia.
Ajang ini mempertemukan investor dengan para pelaku startup potensial.
Pertemuan ketiga yang digelar di Bali ini menghadirkan lebih dari 100 perusahaan investasi.
Asal Silicon Valley, Amerika Serikat, dan lebih dari 200 angel investor.
Global Venture Summit digelar sejak 27 hingga 29 Maret 2019.
Dan pada 24 April akan digelar di Meksiko.
Kemudian pada 7 November di Los Angeles, Amerika Serikat.
Global Venture Summit atau GVS merupakan rangkaian kegiatan tur.
Yang digagas oleh perusahaan investasi asal Timur Tengah, Parkman Capital.
Dalam gelaran ini, investor pilihan dari Silicon Valley akan menemui startup potensial.
dan untuk mengetahui bagaimana antusiasme peserta dan pengunjung di global venture summit dua ribu sembilan belas
Kami akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Ayu Dewi.
Selamat sore Ayu, ini sejak digelar kemarin bagaimana jumlah peserta yang hadir?
Dan tema apa sebetulnya yang diangkat dalam Global Venture Summit di tahun 2019 kali ini di Indonesia?
Selamat sore Mas Aldi.
Memang tadi saat ini, tadi beberapa saat saja sudah berakhir kegiatan Global Venture Summit.
Ini merupakan hari pertama pada 28 Maret 2000.
Sebenarnya digelar sejak kemarin, hanya kemarin itu digelar acara pitching bisnis saja.
Dan hari ini mulai digelar beberapa diskusi dengan para peserta startup.
Dan juga para pelaku dari startup, pebisnis, dan juga para investor yang hadir hari ini.
Dan tema hari ini memang cukup menarik, yaitu bagaimana memberdayakan digital.
Ekonomi yang cukup besar untuk di Indonesia khususnya tahun ini.
Dan sudah memang 4 tahun terakhir cukup besar untuk industri digital.
Dan untuk tahun ini juga sendiri menarik sekali karena di.
Menghadirkan dari sekitar kurang lebih 300 investor yang datang.
Itu terdiri dari 200 investor, angel investor dan juga 100 dari pada.
Yang datang dari khususnya dari Silicon Valley.
Dan ini menjadi ajang yang baik sekali bagi para startup yang datang ikut mengajang di Global Venture Summit ini.
Untuk mereka saling berbagi ilmu, berinteraksi, dan juga memperkenalkan startup-startup mereka.
Para entrepreneur-entrepreneur muda yang memang ingin memulai startup mereka.
Kepada para investor-investor atau startup-startup yang sudah terkenal.
Yang memang terkenal beberapa diajak dari Silicon Valley khusus.
Datang ke Indonesia ini, Aldi.
Ya, Ayu, dari pantauan Anda bagaimana sebetulnya peluang investasi yang akan terkucur dari para angel investor yang hadir di sana?
Kepada para perusahaan rintisan atau startup-startup yang hadir di acara Global Venture Summit?
Iya, kebetulan saat ini Aldi, saya juga bersama salah seorang peserta startup juga, tapi dia lebih ke agensi gitu.
Jadi startup yang berbentuk agensi yang membantu mendidik para intermuda.
Untuk menjadi seorang startup lah bisa dikatakan begitu atau MVP.
Dan seperti apa mereka juga berharap dengan pertemuan ini bisa mendapatkan investor-investor.
Kita langsung saja berbincang dengan Wahyu Taufik, Mas Wahyu.
Terima kasih, Mbak. Ya.
Apa tuh sebenarnya Mas DigiCraft tersebut?
Jadi DigiCraft itu sendiri adalah sebuah agency yang membantu calon entrepreneurs dan mendidik calon entrepreneurs.
Untuk mengubah sebuah masalah menjadi sebuah produk.
Jadi bagaimana kita mengubah mindset kita, mengubah sebuah masalah itu menjadi sebuah opportunity.
Dan opportunity menjadi sebuah ide dan ide itu akan mencetuskan sebuah produk.
Dan kita baru saja launch inisiatif kita yang disebut DIY Academy.
Jadi DIY Academy sendiri adalah salah satu inisiatif dari DigiCraft untuk mendidik calon entrepreneur.
Yang mana mereka.
Ditugaskan untuk mencari sebuah masalah dan menjadikan masalah itu sebuah produk.
Oke, Mas, ini kan baru pertama kali Mas ikut dan Mas tadi ketemu beberapa investor gitu yang hadir.
Gimana Mas, menurut Mas sudah sempat berbincangkah dengan investor dan harapan Mas apa dalam kegiatan ini?
Saya sudah sempat berbincang dengan para investor dan sangat menarik sekali.
Karena dengan saya bisa berbicara dengan para investor, saya juga bisa memvalidasi ide saya.
Jadi yang saya harapkan adalah.
Apakah ide saya itu bisa diterima oleh seorang investor atau venture capital?
Apakah ide saya perlu di-improve atau perlu diperbaiki atau mungkin perlu pivot atau mengganti business model.
Jadi dengan menghadiri acara ini, saya juga tidak hanya memperluas network saya dengan investor.
Tapi juga memperluas ide atau menambah ide saya bagaimana mendesain bisnis model yang lebih sustainable. Ya.
Kira-kira kisaran berapa, Mas, yang ingin diinginkan dari kegiatan ini, kan masih akan berakhir besok nih, Mas?
Maksudnya sebuah investasinya.
Saya sih berharap saya bisa mendapatkan potential investment kurang lebih kalau dirupiahkan 2 M.
Oke, ya. Baik. Siap. Semoga besok kira-kira bisa berhasil nggak nih Mas untuk
semoga tapi ini adalah first event saya
jadi saya lebih banyak untuk menolong investor
Tapi ini adalah first event.
dan juga untuk insuransi
Saya lebih banyak untuk menonton dulu.
Tapi tidak menuntut kemungkinan saya akan berusaha untuk berbicara secara private dengan venture capital atau angel investors yang saya temui di sini.
Baik. Selamat Mas Wahyu, semoga bisa mendapatkan deal dengan investment.
Ya Aldi, memang Indonesia sendiri memang dinilai sangat potensial untuk mendapatkan investor, khususnya di bidang startup ini.
Karena dari rangkaian Global Venture Summit
Ini memang Indonesia atau Bali ini khususnya merupakan rangkaian di beberapa negara kunjungannya tour gitu, semacam tour yang dilaksanakan di Meksiko, kemudian di Dubai, di Riyadh juga, ada juga di Los Angeles.
Di mana dari kunjungan tersebut pihak panitia sendiri mengatakan 10 bulan terakhir itu sudah ada perusahaan yang siap menginvestasikan sebesar kurang lebih 25 juta US dollar.
Dan untuk Indonesia sendiri nanti akan diperkirakan dengan kehadiran dari 300 investor ini bisa tercapai kurang lebih 2 hingga 9 juta US dollar.
Dan Indonesia memang sangat potensial dibanding dengan China dan juga Hong Kong, pasar untuk pertumbuhan ekonomi digital dengan beberapa kriteria seperti pertumbuhan penduduk yang cukup tinggi dan juga penetrasi internet.
Serta pemakaian smartphone serta keingintahuan masyarakat Indonesia akan teknologi, Aldi.
Jadi kita harapkan untuk hari terakhir besok di gelaran ajang Global Venture Summit ini memang benar-benar terjadi adanya investment hingga 2 hingga 9 juta US dollar. Aldi.
Baik, Ayu, semoga banyak sekali atau banyak perusahaan startup rintisan Indonesia mendapatkan pendanaan atau modal dari para angel investor dari acara Global Venture Summit di Tanjung Benoa, Bali ini.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Ayu Dewi melaporkan untuk Global Venture Summit.